Pelaksanaan vaksinasi COVID-19 terhadap Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Provinsi Banten.
Yang terdiri dari kepala daerah dan pejabat daerah berlangsung di Pendopo Kabupaten Tangerang pada Kamis siang.
Sebanyak 14 orang yang terdiri dari seluruh kepala daerah, Kapolda Banten, Kajati Banten,
Serta Ketua DPRD Banten menjalani vaksin COVID-19 secara serentak.
Wali Kota Tangerang Selatan Airin Rachmi Diany mengaku bersyukur telah melakukan vaksin.
Dan akan melakukan observasi apakah ada gejala setelahnya.
Airin menambahkan meski sudah ada vaksin, dirinya mengimbau masyarakat untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Sementara Gubernur Banten Wahidin Halim mengatakan usai vaksinasi terhadap kepala daerah,
Pelaksanaan vaksin di Banten selanjutnya adalah bagi warga Tangerang Selatan dan Kota Serang.
Karena merupakan zona merah di Banten.

Agar semua masyarakat bisa kembali aktivitas lebih baik lagi. Pertama ini akan.
yakin saja mudah mudahan apa yang dilakukan oleh pemerintah
terutama pemerintah besar dengan kerja keras yang sangat luar biasa dalam rangka untuk menangani pandemi covid sembilan belas
Launching hari ini, besok akan disuntikan kepada warga yang ada di.
Selatan maupun di kota. Vaksin ini.